Masalah sekolahnya Febri, masa depannya Febri. Ya bukan berarti Febri punya masalah, Doi.
Ya walaupun si Esi itu pulangnya cuma seminggu atau 2 minggu, tapi rasanya keluarga utuh.
Setiap kali Atem ngomong, kita obrolin masalah si Jennifer yuk.
So tahu kamu. Emangnya kita kenal?

saints dengan pisang benar tidak bisa nyangkut amanew kaya macam mana itu troubles ya kang hunter
Itu pakaian pakaian kamu kenapa warnanya udah pada beladus ya?
Hah? Udah pada pudar begitu?
Enak aja, baju saya mah baru-baru semua, Dang.
Tiap bulan juga ganti.
Kan istri kamu sekarang sudah mumpuni.
Udah cukup dayanya.
Uang itu nggak dibawa masuk ke kuburan.
Nggak dibawa mati, Ceng.
Tuh lihat tuh.
Baju saya sama Debbie.
Masih kinclong sampai sekarang.
Ceng, ini 2017, Ceng.
Nyuci pakai mesin cuci dong.
Masa masih pakai papan penggilesan, bikin malu aja kamu.
Mau nyuci pakai mesin apa kek?
Mesin parutan kelapa, ujung-ujungnya tetap aja ngejemur.
Kalau pakai mesin.
Diangin-anginin doang juga cepet kering.
Gak kayak punya kamu.
Mesti dijemur seharian.
Kalau nggak ada matahari terus demek.
Disetrika bau apek lagi.
Kalau cuci itu pakai sikat.
Nih, pakai tangan biar bersih.
Pakai sabun yang mahal biar harum.
Saya sarankan, Ceng.
Jangan sering-sering disikat.
Emang itu tujuannya, Dang.
Uang kan nggak dibawa mati.
Kamu sering pakai.
Halaman sobek ya?
Ih, enak aja sembarangan kamu dang. Kamu kali tuh.
Kamu nggak nyuci?
Nggak enak, nggak ada kali.
Males nyuci sendirian, gak ada teman ngobrol.
Kamu masak apa, Kum?
Harusnya sih masak sayur.
Cuman kok susah banget nyari sayur di sini.
Di sini nggak ada tukang sayur keliling.
Nggak kayak di Cibarengkok.
Nanti temenin saya.
Siapa tahu ada pasar dekat sini.
Tapi temenin saya nyuci dulu ya.
Hmm.
Esi jadi pulang.
Belum ada kabar lagi dari biro.
Kamu kangen gak sama istri kamu?
Ya kangen lah.
Bukan sama istri kamu.
Lihat istri Kang Akum pulang.
Dari luar negeri bawa.
Bisa beli ini, bisa beli itu.
Bentar lagi istri saya.
Omongan kamu.
Kalau saya teh manis aja, Ce.
Cek, kalau ATM sebelah mana ya, Cek?
Kalau nggak salah ada di dekat pasar.
Kirimanmu udah datang?
Pengen tahu aja.
Pindah ke sini juga.
Ada tongkrongan nyaman di sini ya.
Ini Kang Aceng, Ce.
Dari Cibarengkok juga.
Gak usah diomongin itu mah.
Nah, tapi ada satu lagi yang lebih kaya.
Namanya Kang Dadang.
Tuh, yang beli rumah gede.
Kalau dia mah orangnya sombong.
Kalau saya mah enggak.
Kamu udah tahu nama saya, tapi saya belum tahu nama kamu.
Namanya bagus ya.
Cepet atuh, Pak. Aduh, Bu, semua orang juga.
Tidak segampang itu.
Ini teh Bu Yoyo yang dari desa Cibarengkok.
Aduh, punten atuh Ibu ya.
Saya teh bukan marah-marah sama ibu, tapi sama yang lain.
Ya sudah tuh, nanti saya kasih tahu Pak Kades.
Ibu teh jangan tersinggung.
Ya sudah tuh Ibu, kalau mau ke Pak Kades mah, ayo tuh bareng. Ya, mari.
Ayo, mari.
Diam suka padaku. Ada gajah di balik batu, batunya hilang, gajahnya datang. Ih, di mana sih nyimpen uangnya? Jangan diam-diam begitu ketiban.
Ya pasti bahagia lah, Doi.
Kalau ada apa-apa kan bisa jadi cepat diobrolkan.
Bisa cepat didiskusikan.
Apa yang sering kamu obrolin kalau Esih pulang, Kum?
Masalah rumah tangga, masalah Febri.
Emangnya si Febri itu sering bikin masalah dari dulu?
Masalah sekolahnya Febri, masa depannya Febri.
Ya bukan berarti Pebri punya masalah, Doi.
Ya walaupun si Esi itu pulangnya cuma seminggu atau 2 minggu.
Tapi rasanya keluarga utuh.
Setiap kali Atem ngomong kita obrolin masalah si Jennifer.
Saya bilang Jeniper gak pernah bikin masalah, Tem.
Dia berapaan?
Eh, udah pada bayar belum?